Kita ke berita pertama, di saat teman-temannya mengisi masa remaja dengan bermain dan belajar,
Seorang siswi SMK di Kabupaten Bandung Barat justru berprofesi sebagai mucikari.
Ia pun berurusan dengan polisi akibat aksinya menawarkan pekerja seks melalui media sosial.
MR, seorang siswa salah satu SMK di Kabupaten Bandung Barat, harus menjalani pemeriksaan penyidik Unit Perempuan dan Perlindungan Anak PPA.
Gadis berusia 17 tahun ini ditetapkan sebagai tersangka karena diduga menjadi mucikari yang menawarkan jasa pekerja seks komersial.
Berdasarkan penelusuran petugas, perempuan yang ditawarkan berjumlah 5 orang dan di antaranya masih di bawah umur.
Untuk menjaring para lelaki hidung belang, MR melakukan seluruh transaksinya melalui media sosial dan telepon seluler.
M mengaku mendapatkan keuntungan 1 hingga 2 juta rupiah dari setiap PSK yang berkencan.
Polisi berhasil membongkar praktek ini setelah mendapat laporan dari salah satu korban.
Mulanya korban yang membutuhkan uang diiming-imingi pelaku untuk dipertemukan dengan seseorang yang akan meminjami uang.
Ternyata korban dipaksa menjadi PSK.
Memberikan satu jasa layanan, layanan prostitusi.
Nanti siap antar ke mana pun saja untuk para pelanggannya dari beberapa kalangan dan konsumennya sudah mengetahui hal tersebut.
Beberapa orang yang diperdagangkan sama yang bersangkutan, ada juga yang di bawah umur dan ada yang adik kelasnya juga.
Pelaku dijerat dengan Undang-Undang Nomor 21 Tahun 2007, Pasal 2 tentang Tindak Pidana Penjualan Orang, TPPO, dengan ancaman hukuman penjara hingga
15 tahun. Tresna Pamungkas, Kabupaten Bandung Barat.